Beli baju baru, scan aja pakai Motion Pay, diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Ya nggak usah ingat-ingat lagi lah, Mas.
Sayang banget dulu ya.
Iya, emang kenapa?
Ih, banget sih tuh orang.
Itu kayaknya si Catherine.
Yang bawa kabur duit arisan kita.
Permisi, Pak, Bu.
Silahkan duduk, Pak.
terima kasih pak
terima kasih pak

maaf pak bu
Tadi manggil saya, ada apa?
Ya.
Ya, saya panggil Bapak ke sini karena ada hal penting yang ingin saya bicarakan.
Ini terkait dengan istri saya.
Halo.
Bapak ingat kejadian 4 tahun lalu di klaster Nirwana?

ini terkait dengan istri saya
Aku
Saat Bapak mengantarkan makanan untuk istri saya.
Dan istri saya keluar rumah.
Untuk mengambil makanannya ke bapak.
Di saat rumah itu terjadi pembunuhan.
Waktu itu saya meminta Bapak untuk berbicara kepada mama saya.
Mama saya percaya kalau bukan istri saya pembunuhnya.
Dan sekarang kasus itu dibuka kembali.
Dan saya berharap.
Pak Sumarno mau bersaksi.
Mengenai kasus ini.
Nanti surat panggilannya akan datang ke kantor saya untuk Pak Sumarno ya.
Saya berharap sekali Pak Sumarno datang.
Saya mohon ya Pak untuk kerjasamanya.
Karena saya benar-benar butuh sekali kesaksian dari Bapak.
Karena itu bisa menguatkan semua keterangan saya.
Dan bisa mencari siapa pelakunya.
Pelaku sebenarnya adalah adik dari istri saya.
Asal kamu tanda tangan di atas materai.
Kalau kamu tidak akan hadir sebagai saksi.
Dalam kasus pembunuhan itu.
Ternyata bener kan?
Saya nggak salah lihat waktu itu.
Kamu emang di Jakarta kan?
Ngapain sih kamu di sini?
Udah bilang jangan pernah datang ke Jakarta lagi.
Sekarang kamu pergi dari sini.
Pergi dari Jakarta.
Bu, saya akan datang.
Terima kasih banyak, Pak.
Sekali lagi terima kasih ya, Pak.
Saya akan selalu mengingat kebaikan Bapak.
terima kasih pak
terima kasih pak
Pak Aldebaran dan Bu Andin memang orang baik.
Sepantasnya gue bohong sama mereka.
Gue udah salah menuruti permintaan Bu Elsa.
Yang ternyata seorang pembunuh.
Baik, kalau begitu Pak, Bu.
Saya permisi dulu ya.
Semoga aja dengan kesaksian Sumarno nanti bisa membawa titik terang.
Kita bisa dapat petunjuk baru ya.
Besok Oma Sarah.
Ulang tahun loh, Ma.
Buat Oma Sarah.
Terus mama beli bahan kue.
Buat bikin kue.
Buat Oma Sarah.
Bikinin mama enak sekali.
Tapi jangan sampai.
Kamu kecapean ya, Din?
Besok papa ada rencana mau ke.
Kalau bisa kamu sama.
Andaikan Rena tahu.
Kalau omanya nggak sakit.
Tapi ditahan di kantor polisi.
Mama Sarah ditahan Rina.
Karena melindungi perbuatan dari Tante Elsa.
Ya.
Tadi Rena nelfon ngasih tahu sama aku.
Kalau besok tuh Mama Sarah ulang tahun.
Aku lupa sih, Mas.
Soalnya kan kita juga lagi banyak masalah kayak gini kan.
Terus papa bilang kita juga harus beli kado.
Dan beli bahan bahan kue.
Untuk bikin kue nanti malam.
Dan kita juga diajak untuk ketemu sama Mama Sarah.
Kamu ribet banget bikin kue.
Beli aja kan bisa.
Mendingan bikin, Mas.
Aku udah biasa kok bikin kue.
Kue buatan aku enak loh.
Papa suka aku bikinin?
Berarti kue yang waktu itu kamu bawa.
Itu kamu buat?
Yang itu 4.
Yang pertama kali kita ketemu, yang kamu mau ketabrak mobil.
Sayang banget dulu ya.
Ya.
ya emang kenapa
Apa?
Kok mukanya langsung gitu?
Enggak, biasa aja.
Cemburu.
Tapi kok waktu pas saya ulang tahun kamu gak buatin kue buat saya?
Nanti aku buatin ya.
Kuenya lebih bagus deh, ya.
Mana dia?
Si Catherine ke mana sih?
Gue gak punya uang lagi buat bayar.
Gara-gara Jason tau gak sih ini semua?